Keluarga Bharada E menuliskan surat terbuka yang ditujukan kepada keluarga Brigadir Yosua.
Serta Presiden, Kapolri, dan juga Menko Polhukam.
Selain memberikan bela sungkawanya terhadap keluarga almarhum Brigadir Yosua,
Keluarga juga meminta keadilan dan juga perlindungan.
Tidak hanya untuk Baradae namun juga untuk keluarga di sana.
Untuk mengetahui lebih detail, kita akan berbincang langsung dengan paman dari Bharada E, Roy Pudihang.
Selamat sore, Pak Roy. Sore. Pak Roy.
Dalam surat tersebut.
Menyatakan bahwa keluarga putus asa, Pak, menghadapi proses hukum yang sedang dihadapi oleh ponakan dari Pak Roy, Bharada E. Namun
Kemarin, baru saja kemarin Kapolri langsung yang melakukan konferensi pers membuat terang dengan diumumkan.

Dinyatakan bahwa perlindungan ini tidak hanya diminta untuk Baradae.
Pihak keluarga orang tua dari Bharada E juga menginginkan adanya perlindungan bagi keluarga.
Kami ingin tanyakan, apakah ada perlakuan yang tidak baik yang dialami oleh keluarga di sana?
Selama proses hukum ini berlangsung.
Dan juga keadilan serta perlindungan seperti apa yang diharapkan oleh keluarga?
Sampai saat ini kami keluarga masih merasa aman-aman saja.
Tidak ada apa namanya.
Sebab kami di Manado kan tidak tahu menau ini.
Masalah ini kan kami cuma lihat di media. Media.
Jadi kami berharap kami semua dapat aman dan tetap dilindungi.
Pertama dilindungi oleh Tuhan.
Dilindungi oleh.
Pemerintah yang ada saat ini.
Dari pihak kepolisian setempat, adakah menghubungi atau melakukan komunikasi?
Dengan pihak keluarga Bharada E di sana, Pak?
Untuk saat sekarang kami masih menunggu.
Monggo kalau ada.
Dari pihak kepolisian yang akan menghubungi kami.
Keadilan dan perlindungan seperti apa yang diharapkan oleh keluarga?
Terhadap proses hukum yang
terhadap proses hukum ini
terhadap proses hukum ini
terhadap proses hukum ini
terhadap proses hukum ini

Keluarga hanya mengharapkan keadilan yang
Bagi Baradae dan kepada kami juga.
Kaum keluarga yang ada di Manado saat ini.
Bharada E kemarin akhirnya mengubah BAP-nya Bapak.
Banyak kronologis yang kemudian berubah.
Saya mendapatkan informasi bahwa pihak keluarga juga ingin bahwa Baradae.
Terus melakukan atau mengatakan sejujur-jujurnya.
Bagaimana tanggapannya, Pak?
Ya, kami berharap semuanya akan baik-baik saja.
Dan kami tetap menghormati proses hukum yang sementara berjalan sampai saat ini.
Semuanya kami hanya serahkan.
Semua proses hukum ini ke Bapak Kapolri yang saat ini.
Dan Bapak Menko yang sementara mengurus permasalahan ini.
Kami kaum keluarga di Manado hanya berharap semuanya akan cepat baik-baik saja.
Kami di sini hanya melihat, mengamati dari jauh.
Kami mengamati semuanya dari media.
Pak Roy, pada hari Senin kemarin akhirnya Baradae secara resmi
Sudah mengajukan diri sebagai justice kolaborator.
Ini artinya jika nanti disetujui untuk menjadi justice kolaborator.
Akan ada perlakuan khusus yang diterima oleh Baradae.
Membantu pihak kepolisian untuk mengungkap terang kasus ini.
Bagaimana tanggapan keluarga terkait permintaan dari Bharada E ini, Pak?
Saya atas nama keluarga besar di Manado tetap mendukung Bharada E.
Dalam perjuangan untuk mencari keadilan.
Dan kami tetap memohon kepada Bapak Presiden Jokowi.
Bapak Menko Polhukam, Bapak Mahfud MD.
Bapak Kapolri, Bapak Listyo Sigit Prabowo.
Akan memberikan jaminan seadil-adilnya bagi kasus yang terjadi saat ini.
Tetap kami mohon perlindungan dari bapak-bapak yang ada.
Baik, selain mengenai kasusnya sendiri, Pak.
Komunikasi terakhir Baradae dengan keluarga, dengan orang tua.
Maupun dengan tunangannya.
Itu kapan Pak komunikasi terakhir?
Dan seperti apa komunikasinya?
Komunikasi terakhir dengan Baradae itu sebelum ada kejadian ini.
Sebab Barada kan ada di Jakarta, kita kan di Manado.
Kita kan Manado Jakarta kan jauh, 3 jam naik pesawat.
Jadi kami di Manado ini saat ini cuma melihat dari kejadian ini dari media.
Media TV atau media internet.
Pada saat komunikasi itu.
Apa yang diceritakan oleh Baradae kepada keluarga?
Waktu komunikasi yang lalu itu sebelum kejadian ini.
Kami biasanya sapa-sapaan ke anak keluarga-keluarga.
Cuma tanya apa kabar, baik, bagaimana kabar.
Itu sebelum kejadian, masih mungkin 2 bulan sebelum kejadian.
Bulan sebelum kejadian.
Apakah Baradae selama ini sering bercerita mengenai pekerjaannya, Pak?
Keluarga dari atasannya?
Selama ini.
Pekerjaannya, waktu pekerjaan sekarang itu dia tidak pernah ceritakan.
Tidak pernah cerita.
Di Poso waktu tahun 2020 dia kan pernah tugas Brimob di Poso.
Poso, di Poso di daerah sana ya.
Dia pernah cerita-cerita sama kami waktu dia pulang.
Itu artinya keluarga tidak mengetahui bahwa saat ini Bharada E bekerja sebagai bawahan dari keluarga atau dari Irjen Ferdy Sambo, Pak?
Ya, waktu lalu, waktu berapa bulan lalu dia pernah orang tuanya bilang.
Memberitahukan kepada kami.
Sudah menjadi ajudan dari Bapak Ferdy Sambo.
Cuma itu kami tahu, kami mengetahuinya itu dari orang tuanya.
Jadi tidak pernah ada cerita-cerita mengenai bagaimana pekerjaannya sebagai ajudan dari Ferdy Sambo, Pak?
Waktu dia cerita, waktu orang tuanya dulu cerita, Pak Ferdi ini sama ibu orangnya baik.
Sangat mengayomi Baradae kah dari kesaksiannya Baradae atau dari
Baradae ini pernah cerita, Pak, mengenai kondisi ataupun kejadian atau sebelum kejadian ini terjadi, Pak?
Tidak pernah cerita.
Tidak pernah ya. Lalu bagaimana kondisi? Iya, dia cuma Lalu bagaimana kondisi?
Pernah cerita itu, Pak. Dia bilang pimpinan kami, Pak.
Pak Ferdi sama ibu itu baik.
Lalu pada saat pertama kali kondisi keluarga mengetahui kasus ini seperti apa?
Dan dari mana keluarga mengetahuinya? Apakah memang sebelum ini keluar di media, pihak keluarga sudah mengetahuinya?
Kami tidak mengetahui masalah ini, cuma kami mengetahui pertama dari media.
Kalau tidak salah itu hari apa itu? Hari Senin ke Selasa.
Kami kaget, Bu. Kami kaget, shock, dan terkejut. Kami ter.
Kami tertekan, kaget dengan berita itu.
Terus apa yang dilakukan oleh pihak keluarga? Upaya komunikasi kepada Baradae apakah dilakukan saat itu oleh keluarga, Pak?
Kita komunikasi sama ibunya saja.
Orang tua dari.
Tanya, aduh kasihan ada kejadian besar ini.
Tapi kami tetap di Manado tetap mohon doa kepada seluruh bangsa Indonesia.
Agar kasus masalah ini akan cepat selesai.
Kondisi seluruh keluarga baik-baik saja ya Pak ya?
Baik, terima kasih Paman dari Bharada E.
Royke Pudihang telah berdiskusi atau berbincang bersama CNN pada sore hari ini.